Ini teh kenapa jadi terpisah begini, Aman?
Gara-gara kamu atuh.
Masa ngasih ulat bulu sama nenek-nenek atuh. Nuhun kesembuhan, Nyai. Nyuhunkeun kesembuhan, Nyai. Nyuhunkeun kesembuhan, Nyai.
Jangan menyembah pohon, Paman.
Sembahlah Allah Subhanahu wa taala, Paman.
Yang berhak menyembuhkan.
Hanyalah Allah Subhanahu wa taala, bukan pohon.
Ke mana mereka pergi?
Aku tidak mungkin.
Membantu Rai Rara Santang.
Dengan pakaian seperti ini.
Aku harus menyamar.
Terima kasih, Kisanak.
Kamu tunggu saja di sini.
biar aku yang melakukan ini
Sebelum kalian menyakiti dia.
Subhanallah.
Kau pasti sembuh.
Nimas tidak apa-apa.
Aku baik-baik saja.
Terima kasih telah membantuku, Kisanak.
Sebaiknya Nimas segera ke istana.
Banyak orang jahat yang berkeliaran di luar.
Kenapa dia membantuku?
Aku harus kembali.
Rencana siapa ini?
Jangan-jangan orang itu.
Ayo, Raden.
Hah?
jangan jangan orang itu
Aku.
kita perlu berusaha
ada yang berani
Tahan.
gak ada ini
Aku
Membaik, Tuan.
Raden harus beristirahat beberapa hari.
Wah, siapa orang itu tadi?
Apakah Uwa tahu?
Jurusnya sangat misterius.
Kalau saja ilmu kanuraganku lebih kuat.
Pasti aku tidak akan terluka seperti ini.
Akan memberikan ilmu kanuragan yang lebih tinggi untuk Raden.
Agar keponakanku Raden Surawisesa menjadi pendekar yang lebih hebat lagi.
Aku tidak ingin berguru kepada Uwa.
Aku mau berguru kepada yang lebih hebat daripada Uwa.
Apa Uwa masih kurang hebat, Raden?
Aku akan mengalahkan Raka Kian Santang maupun Yunda Rara Santang.
Gua saja belum tentu menang jika melawan mereka.
Siapa yang ingin Raden jadikan guru?
Aku akan berguru pada guru dari Ayahanda.
Pasti dia lebih kuat daripada Uwa.
Urat bulu, wey.
Kasihan.
Neng, Neng, kalau paman.
Koin mau nggak? Boleh. Bener mau?
Ya enggak tuh, Neng. Mana?
Tangan yang mana?
saat kita berdua bernyate
Ya.
Kenapa dia tahu mantra kita?
Woi, woi. Itu punya saya.
Hei, jangan dijiplak atuh, hei.
Paman, ada apa, Paman?
Ada wabah pagebluk, wabah penyakit menular. Hati-hati Kisanak.
Mau ke rumah Geulis?
Nyai Gelis itu tukang pengobatan orang sakit di sana.
Biar kita tahu siapa Nyi Gelis itu.
Aku takut ini perbuatan syirik.
Tuh Jaeman.
Ini teh kenapa jadi terpisah begini, Aman?
Masa ngasih ulat bulu sama nenek-nenek atuh?
Nuhun kesembuhan, Nyai.
Nyuhunkeun kesembuhan, Nyai.
Nyuhunkeun kasembuhan, Nyai.
Nuhun kasepuhan, Nyai.
Jangan menyembah pohon, Paman.
Sembahlah Allah Subhanahu wa taala, Paman.
Yang berhak menyembuhkan.
Hanyalah Allah Subhanahu wa taala, bukan pohon.
Berani-beraninya dia mencampuri urusanku.
Mempengaruhi penduduk kampung untuk berhenti menyembahku.
Dia harus kuberitahu.
Adalah penguasa tempat ini.
Ini kita kenapa?
Aku